Kantor kejaksaan. Seorang anggota polisi mengalami luka di bagian tangan akibat dipukul dengan batu.
Massa akhirnya dipukul mundur setelah polisi menggunakan water cannon.
Beberapa orang yang melarikan diri ditangkap di SPBU dan rumah warga.
Sebelumnya mereka mendatangi Kejaksaan Negeri Kabupaten Tasikmalaya.
Menuntut Rizik dibebaskan dari segala bentuk dakwaan.
Polisi menangkap 31 orang.
Barang bukti berupa sepeda motor, kendaraan polisi yang rusak, video perusakan, hingga batu.
Pengerusakan kendaraan polisi ini disayangkan tokoh agama yang merupakan pendukung Rizik.
Shihab. Yang namanya perusakan, saya mau menyayangkan. Kalau saya bilang sama anak, kalau mau turun, turun, cuman jangan ada kerusakan. Dua yang saya pesankan, HP saya itu sama anak-anak yang ada perusakan, sama aparat yang ada penangkapan. Tadi amanat saya.
Polisi akan mengusut tuntas kasus perusakan kendaraan dinas dan fasilitas negara. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.